Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mengatakan akan ada kejutan terkait nama cawapres yang akan mendampingi Prabowo Subianto.
Pernyataan Airlangga Hartarto disampaikan kepada media seusai mengikuti acara Indonesia Industrial Summit 2023 di Gedung Tower UNS Solo Selasa siang.
Menko Perekonomian menjadi keynote speaker dalam summit tersebut.
Ia datang bersama dengan Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka, serta didampingi Rektor UNS Jamal Wiwoho.
Kepada media, Airlangga Hartarto mengatakan akan ada kejutan tentang nama cawapres pendamping Prabowo pada besok.
Kamis 31 Agustus 2023, Capres dari Gerindra Prabowo Subianto rencananya akan hadir di Golkar Institute.
Belum, kalau hari Kamis nanti Pak Prabowo akan datang ke kantor Partai Golkar dan untuk memberikan kuliah di Golkar Institute. Kalau dari Golkar sendiri kira-kira mengajukan siapa? Ya, nanti.
Akan dibicarakan pada waktunya. Ada kejutan juga katanya, Pak. Ada kejutan, tunggu besok.